Kami mohon untuk memberikan jalan kepada Gubernur Provinsi DKI Jakarta, Bapak Anies Rashid Baswedan.
Untuk menuju ke depan, kami mohon.
Hadirin undangan yang kami hormati, kami akan segera memulai acara. Kami mohon tertib sejenak.
Sekali lagi kami mohon tertib sejenak.
Ibu dan Bapak yang kami hormati, kami mohon untuk tertib sejenak sekali lagi.
Hadirin, marilah kita ikuti acara pertama, menyanyikan bersama lagu kebangsaan Indonesia Raya.
Hadirin dimohon berdiri.
Sekali lagi kami mau mohon untuk Ibu dan Bapak yang kami hormati untuk berkenan menempati tempat duduk.
Misalnya memang tidak memungkinkan karena besarnya.
Atensi Ibu dan Bapak sekalian, kami mohon berdiri di samping kanan dan kiri.
Mohon lebih tertib agar kita bisa memulai acara ini mengikuti satu demi satu acara.
Kami persilahkan Pak Gubernur, Pak Wakil Gubernur, Pak Sekda, Pak Sumarsono untuk berkenan untuk menempati tempat duduk.
Kami akan segera memulai acara. Sekali lagi kami mohon untuk tertib Ibu dan Bapak yang kami hormati. Pak Gubernur, mohon izin.
Sudah bisa kita mulai, Pak? Kalau dukungannya seperti ini, tampaknya Jakarta 4.0 akan segera hadir. Baik.
Untuk kita semua. Yang terhormat Gubernur Provinsi DKI.
Rashid Baswedan beserta Ibu Ferry.
Salahuddin Uno beserta Ibu Nur Asia. Yang mulia para duta besar negara-negara sahabat.
Yang kami hormati para pimpinan lembaga tinggi.
Hormati para pimpinan, ketua komisi, ketua fraksi DPRD Provinsi.
DKI Jakarta. Yang kami hormati.
Hormati para ketua dan pimpinan partai.
Politik yang kami hormati, para ketua ormas dan tokoh masyarakat, yang mulia para alim ulama dan tokoh masyarakat yang kami hormati.
Kami ucapkan selamat sore dan selamat datang pada acara serah terima jabatan Gubernur dan Wakil Gubernur DKI Jakarta masa jabatan 2019.
Pada kesempatan yang mula, mari kita hadirkan berkah dari Allah Subhanahu wa Ta'ala, Tuhan Yang Maha Esa.
Mari kita berdoa, kita tundukkan hati dan kepala kita.
Kami mengundang dengan hormat Ustadz Mukhlis untuk berkenan memimpin doa.
Kami bersyukur kehadirat-Mu atas semua limpahan nikmat dan karunia yang telah Engkau anugerahkan kepada kami.
Sehingga kami dapat hadir mengikuti acara nan bahagia dan hikmat ini.
Serah terima jabatan Gubernur dan Wakil Gubernur Provinsi DKI Jakarta masa jabatan 2017.
Semoga rahmat, petunjuk dan ridhamu senantiasa menyertai setiap perjalanan hidup kami.
Ya Allah, ya Tuhan kami, Engkaulah pemilik kekuasaan dan pemberi kemuliaan.
Kami yakin bahwa jabatan pada hakikatnya adalah kepercayaan dan amanah yang Engkau berikan kepada kami.
Di hari Senin yang mubarakah ini telah Engkau pilihkan pemimpin bagi kami, Bapak Anies Rashid Baswedan dan Bapak Sandiaga Salahuddin Uno sebagai gubernur dan wakil gubernur DKI.

Berilah mereka berdua kekuatan lahir dan batin.
Bimbingan dan pertolongan-Mu, kemudahan dan keselamatan-Mu, agar mereka mampu mewujudkan Jakarta maju kotanya, bahagia warganya.
Dan kepada Bapak Djarot Saiful Hidayat, Bapak Basuki Tjahaja Purnama, dan Bapak Joko Widodo yang telah mendarmabaktikan untuk kemajuan DKI Jakarta, semoga Engkau berikan yang terbaik dalam kehidupannya.
Ya Allah, ya Tuhan kami, jadikanlah acara ini sebagai momentum untuk dapat merekatkan rasa persatuan dan kesatuan masyarakat kami.
Hindarkan kami dari fitnah dan mara bahaya. Jauhkan kami dari perpecahan dan permusuhan.
Limpahkanlah keberkahan-Mu kepada kami, baik yang turun dari langit maupun yang muncul dari bumi.
Jadikanlah Jakarta yang kami cintai menjadi kota yang aman, sehat, maju, lestari, berbudaya, adil, dan sejahtera.
Ya Allah, ya Tuhan kami, ampunilah segala dosa dan kesalahan kami.
Ampuni segala dosa dan kesalahan kedua orang tua kami.
Ampuni segala dosa dan kesalahan guru-guru kami.
Bila mereka masih hidup, ya Allah, muliakan mereka.
Namun bila mereka telah tiada, ampuni dosanya, terima amal kebaikannya.
Ya Allah, ya Tuhan kami, Engkau Maha mendengar lagi Maha mengetahui, maka kabulkanlah segala doa dan pinta kami.
Terima kasih Bapak Ustadz Mukhlis berkenan memberikan tausiah dan doa pada kesempatan kali ini.
Hadirin undangan yang berbahagia.
Selanjutnya mari kita ikuti bersama.

Penanganan penyerahan memori jabatan Gubernur Provinsi DKI.

Dan kami mohon berkenan mendampingi.
Yang hadir adalah perwakilan dari Kementerian Dalam Negeri, kemudian.

Selanjutnya kami mengundang Gubernur Provinsi DKI Jakarta dan Bapak Sekda.
Untuk berkenan menandatangani kemudian memberikan memori jabatan.

Bapak Sumarsono, pimpinan DPRD DKI Jakarta.
Kami persilahkan dengan hormat untuk berkenan bersama-sama.
Menyaksikan penandatanganan ini.
Kami memohon yang di depan yang menggunakan handphone.
Memberikan ruang kepada wartawan yang ada di belakang.
Penyerahan memori jabatan kami.
Kita sama-sama menyaksikan.
Memori jabatan telah disampaikan.
Kepada Gubernur dan Wakil Gubernur Provinsi DKI Jakarta.
Kami persilahkan kembali ke tempat duduk.
Kami persilahkan untuk kembali.
ke tempat duduk
Tempat duduk.